Sekitar 50 ribu buruh yang tergabung dalam sejumlah serikat organisasi buruh akan menggelar aksi demonstrasi memperingati Hari Buruh atau May Day pada 1 Mei 2020.
Dan untuk mengetahui informasi terbarunya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Monica Konado di Jakarta.
Selamat pagi menjelang siang, Monika, bagaimana pantauan Anda terkait situasi hari ini?
Sepertinya situasi di belakang mulai ramai begitu. Bagaimana situasinya dan pengamanan di tempat Anda berada saat ini, Monika?
Selamat pagi Sarah dan juga Farhanisa. Saya tidak bisa begitu mendengar apa pertanyaan Anda, tapi saya ingin mendeskripsikan bagaimana situasi saat ini di area Jalan Merdeka Barat.
Tepatnya juga di area Patung Kuda yang mana di sini sejak 9.30 menit waktu Indonesia Barat pagi tadi.
Telah dikerumuni oleh para buruh dari berbagai

Saya ini adalah aliansi PRT atau pekerja rumah tangga dan juga buruh telah melakukan orasi. Dan apa saja tuntutan mereka? Apalagi kalau dilihat di sini mereka membawa ember dan juga tulisan ini. Saya akan langsung bertanya dengan salah satu narahubung pada aksi kali ini juga sekaligus anggota dari Aliansi Buruh Perempuan, ada Mbak Mutiara. Mbak,
Ini seperti apa tuntutannya hari ini yang dibawakan?
Jadi kami di sini memang ingin menguatkan ya isu-isu perempuan.
Di dalam Hari Buruh Internasional, dan secara khusus kami mengangkat soal penolakan terhadap sistem kerja no work no pay atau nggak kerja nggak dibayar.
Yang hari ini sangat masif atau semakin sering terjadi.
Dilihat dari Permenaker nomor 5 tahun 2023 tentang penyesuaian waktu kerja yang itu membuat pendapatan buruh sangat berkurang gitu.
Dan ini terjadi masif di
Sektor garmen yang mayoritas pekerjanya adalah perempuan.
Hal ini juga persoalan upah dan juga persoalan kemiskinan ini juga dialami oleh kawan-kawan pekerja rumah tangga.
Di mana kita tahu saat ini rancangan undang-undang perlindungan pekerja rumah tangga yang sudah kurang lebih 19 tahun itu juga tidak segera disahkan.
Jadi kami ada dua tuntutan di sini, yaitu untuk pemerintah untuk segera mencabut Permenaker.
5 tahun 2023 yang mana juga merupakan turunan dari Undang-Undang Perpu Cipta Kerja begitu tentang fleksibilitas kerja dan juga mendesak DPR untuk segera mensahkan RUU Perlindungan Pekerja Rumah Tangga.
Baik Mbak, ini sesuai dengan poster.
Kaliman buruh di belakang, teman-teman buruh perempuan membawa ember ini maksudnya seperti apa?
Ini kami menunjukkan bahwa ini memang aksinya PRT begitu, yang sering kali pekerjaan-pekerjaan domestik itu kan lekat dengan.
Sapu, ember, serbet, begitu ya, itu sering kali tidak dianggap sebagai pekerjaan.
Padahal kalau tidak ada kerja rumah tangga, tidak ada juga kerja di publik, begitu.
Jadi kami membawa simbol ember yang berwarna-warni seakan ingin menunjukkan bahwa kerja-kerja PRT harus diakui sebagai kerja.
Baik, terima kasih Mbak Mutiara. Tetap hati-hati dan sehat-sehat terus, Mbak Mutiara.
Seperti itulah salah satu tuntutan dari salah satu.
Organisasi yang mengikuti demo di May Day 1 Mei 2023 kali ini, Sarah dan juga Farhanisa.
Dan saat ini juga saya ingin menginformasikan terkait dengan rekayasa atau sekeliling area Monas saat ini.
Sejak pagi tadi sebenarnya Sarah dan juga Farhanisa untuk jalan ke arah
Istana Merdeka dan juga Gedung Merdeka Barat telah ditutup.
Dan saat ini memang untuk arus lalu lintas cukup padat di area Bundaran.
Patung kuda karena di sini juga besar yang ditumpangi oleh para buruh ini.
Jadi sebaiknya masyarakat yang ingin atau berencana untuk melewati area ini mungkin bisa memilih jalur alternatif lainnya.
Dan hari ini akan dilakukan orasi hingga siang hari di area Patung Kuda atau Jalan Merdeka Barat ini.
Kemudian siang hari sampai sore hari nanti ke arah Istora Senayan untuk melakukan aksi orasi juga di area Istora Senayan. Sarah dan juga Atas informasinya.
Produser lapangan CNN Indonesia Monica Konado yang melaporkan langsung dari Jakarta.